Jadi sorotan siang hari ini adalah bagi Anda yang berada di Gorontalo dan juga sekitarnya.
Yang ingin menikmati objek wisata pantai bernuansa Bali.
Tak perlu jauh-jauh ke Bali, apalagi sekarang tiket mahal.
Di Kabupaten Gorontalo, tepatnya di Kecamatan Biluhu.
Ada lokasi wisata pantai eksotik bernuansa Bali.
Yang kini banyak dikunjungi warga.
Ada banyak fasilitas yang bisa dikunjungi dan juga dimanfaatkan oleh pengunjung.
Mulai dari villa, kuliner, hingga wahana permainan air.
Tak jauh dari ibu kota Kabupaten Gorontalo,
Kurang lebih 1 jam 30 menit, Anda akan tiba di kawasan wisata pantai di Kecamatan Biluhu.
Di kawasan pantai di Biluhu Timur ini,
Terdapat sejumlah pilihan objek wisata pantai untuk dikunjungi.
Lokasi wisata yang dibangun dengan konsep ala wisata Bali.
Anda akan menikmati keindahan pantai.
Sekaligus pemandangan alam pegunungan yang indah dengan udaranya yang sejuk.
Di lokasi wisata Obos, oleh pengelola menyiapkan berbagai fasilitas.
Berbagai kuliner khas daerah.
Hingga wahana permainan air.
Anda yang ingin menginap untuk menikmati indahnya malam di tepi pantai,
Ada villa yang disiapkan lengkap mulai dari tempat tidur,
Sayangnya kami datang di waktu yang tidak tepat.
Memang terjadi penurunan jumlah pengunjung.
Dipastikan semua fasilitas habis dipesan oleh calon pengunjung.
Ya, karena di Gorontalo belum ada konsep Bali.
Jadi kita ngambil itu supaya daya tarik wisata Gorontalo.
Kita udah siapin wisata yang.
Jadi nggak perlu bayar tiket mahal-mahal.
Di sini hanya nginap dari harga 800 sampai 2,5.
Atau enggak berkunjung juga bisa dari harga 50.000.
Hingga saat ini Obos telah menyiapkan 14 villa lengkap.
Mulai dari 800.000 hingga 2.500.000.
Sementara bagi pengunjung lokal yang sengaja datang
Untuk menikmati keindahan alam pantai.
Oleh pengelola mengenakan tarif Rp50.000.
Agar lebih berkembang dan memberikan banyak manfaat bagi daerah,
Pengelola berharap akses jalan dari Kabupaten ke Biluhu
Sehingga wisatawan bisa dengan mudah menjangkau.
Seluruh objek wisata yang ada di kawasan Kecamatan Biluhu.